Sementara itu sebanyak 8 anak laki-laki dan 4 anak perempuan yang masih berusia 9 tahun di Sukabumi, Jawa Barat menjadi korban kekerasan seksual seorang tunawisma.
Menurut polisi, tidak menutup kemungkinan korban akan bertambah.
Warga Kampung Coblong, Desa Talaga, Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi digegerkan dengan kasus kekerasan seksual yang menimpa 12 anak di bawah umur, yang rata-rata berusia 9 tahun.
Pelaku, Dadin, yang berusia 45 tahun, merupakan seorang tunawisma.
Dia mencabuli korban di sebuah saung di atas bukit yang digunakan untuk istirahat para petani kebun di malam hari.
Pelaku merayu dan menyekap korban saat siang hari sepulang sekolah.
Selain mendapatkan kekerasan seksual, korban juga mendapatkan kekerasan fisik.
Usai diperiksa intensif oleh kepolisian dan dokter ahli, pelaku diketahui mengidap pedofilia.
Menurut polisi, kasus ini masih dalam pengembangan dan tidak menutup kemungkinan korban akan bertambah. Yang bersangkutan adalah pelaku terhadap pencabulan bahkan kekerasan seksual terhadap anak di bawah umur yang terjadi di wilayah Caringin. Yang dengan modus operandi adalah yang bersangkutan merupakan pengangguran, tidak bekerja, tidak berkeluarga, yaitu mengincar korban-korbannya yang mereka adalah anak-anak di bawah umur, baik laki-laki.
Perempuan. Pelaku terancam dijerat pasal 82 Undang-Undang Perlindungan Anak dengan hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Ahmad Fikri, Sukabumi.